Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Salam kebajikan, Rahayu.
Ketua Umum Gerindra.
Prabowo.
Tenang saja Pak Prabowo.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
Para ketua umum partai.
Ketua Umum Partai Golkar.
Ketua Umum Partai PAN.
Ketua Umum Partai Demokrat.
Ketua Umum Partai Gelora.
Ketua Umum Partai PBB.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
Ketua Umum Partai.
Nuwun sanget.
Teman-teman.
Relawan, para.
Para senior, tokoh.
Tokoh agama.
Yang saya hormati.
Luar biasa sekali.
Kita semua meyakini program-program yang sudah berjalan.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
Tugas kita sekarang.
Melanjutkan dan menyempurnakan.
Hal-hal yang terkait.
Dan jangan lupa.
Pasti kita dukung penuh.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
Generasi muda yang tangguh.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
Dan jangan lupa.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
danah abadi dan kemampuan
danah yang berharga dan kemampuan
Dana Abadi.
danah yang berharga dan kemampuan
saya kita di pihak
danah yang berharga dan kemampuan
danah yang berharga dan kemampuan
danah yang berharga dan kemampuan
Pesantren ini.
Adalah mandat dari
danah yang berharga dan kemampuan

Namanya KUR sudah ada.
Ada yang namanya
Kredit Mekar, sudah ada wakaf mikro, ada kredit ultramikro, nanti akan kami tambahkan lagi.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
Sekarang sudah ada KIS, ada Kartu Indonesia Pintar, ada PK.
Nanti saya tambahkan lagi.
Ada satu lagi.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
Soalnya ini berhubungan.
Dengan ibu dan anak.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
Yes, thank you.
Lalu tak lupa hilirisasi.
Investasi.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
Keberlanjutan dan konsistensi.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
Sekali lagi, terima kasih Bapak Ibu semua.
Mohon doanya agar semuanya lancar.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
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sekali lagi buat Bapak Prabowo Subianto dan juga Mas Gibran Rakabuming Raka.
Untuk kita semuanya.
Sekali lagi boleh berikan tepuk tangannya Bapak Ibu.
Tepuk tangan untuk Bapak Prabowo dan juga Mas Gibran.